Ada apa ya, Pak?
Saya jadi deg-degan.
Kalau boleh saya tahu.
Pak Rijal pakai ramuan apa ya?
Lama banget sih, Ma.
Kenapa kok kamu belum berangkat?
Mama aja baru datang.
Kan tinggal dikunci aja pintunya.
Mama masuk lewat mana?
Mama kan bawa kunci serep. Hah?
Wah, ngeselin tuh orang.
Gak boleh kamu ngomong seperti itu.
Dia yang mulai, Mas, kata Indra.
Tetap nggak boleh.
Indra berangkat rumah, udah telat.
Jangan ngebut ya.
Nanti aja mah di jalan raya.
Kak Andri gak pernah dibawelin.
Kalau Andri nggak punya motor, nggak mungkin pakai helm.
Dia udah minum.
Mas Jono yang cerita.
Mas Jono sendiri tahu cerita itu dari siapa?
Dia sendiri yang minum.
Bapak udah ngelarang.
Tapi baru kemarin Bapak ngomong terus terang.
Terus sekarang gimana ya?
Prospek dulu ya.
Sebentar kok, udah terlanjur janji soalnya.
Tapi kamu gak bakal nyerah kan?
Tina udah minum?
Iya.
mas jono bernyanyi
tidak ada masjid
Makasih.
Kenceng amat salamnya.
Pikir gue budek apa?
Kirain lu pulang kampung.
Lu kan perginya dari pagi.
Masa pulangnya jam segini?
Ini yang tadi ditanyain sama orang-orang, Mak.
Ramuannya mak tuh lagi jadi trending topic.
Tadinya juga nggak percaya.
Kirain Mak tuh gak bisa bikin ramuan.
Nama ramuannya apa, Mak?
Mau tahu aja rahasia.
Lah kalau Inyong nggak tahu nama ramuannya.
Terus nanti gimana promosiinnya, Mak?
Bisikan dari timur.
Itu nama ramuannya.
Ada hal penting.
Yang mau saya tanyakan sama Pak Rijal.
Saya tunggu di ruangan saya, Pak.
Lu mau ke mana?
Lu beresin ini.
Simpan di tempat yang aman.
Waalaikumsalam.
Apaan? Peta.
Ada. Duduk. Lu duduknya di sini aja, deket sama gue biar enak ngobrolnya. Sini.
Lu mau petakan biasa atau petakan perkasa yang pakai ramuan?
Petakan Perkasa, Mak.
Tampang lu itu cocoknya Siti.
Udah cepetan bikin teh.
Bukan lu yang diajak ngomong, gue.
Silahkan duduk, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Saya jadi deg-degan.
Kalau boleh saya tahu.
Pak Rijal pakai ramuan apa ya?
Saya nggak pakai ramuan apa apa, Pak.
Bapak-bapak di kampung juga.
Banyak yang nanya begitu.
Saya nggak punya rahasia apa-apa.
Tapi kenapa Pak Rijal?
Mesra terus sama.
Mesra sama Bu Puput.
Maksud saya begini, Pak.
Saya juga nggak tahu.
Gak mikirin apa-apa.
Dari sebelum punya anak pertama.
Dari sebelum Andri lahir.
Tidak boleh ada beban.
Kalau saya sih begitu.
Jangan pikirkan hasilnya.
Prosesnya yang lebih penting.
kalau saya sih begitu
Supaya kita tidak memikirkan hasilnya.
Itu tanda-tanda mulai sakti, Mpok.
Mas Jono baru minum.
Gimana kalau sebulan?